Ekspresi kegembiraan terlihat pada wajah Andra Setiawan, supporter Indonesia di Bandara.
Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali setelah sebelumnya ditahan polisi Diraja Malaysia.
Pemuda yang akrab disapa Andre ini ditangkap polisi di Raja Malaysia jelang pertandingan tim.
Timnas Indonesia melawan Malaysia pada 19 November lalu. Andre ditangkap bersama dua orang lainnya.
Yang juga berasal dari Bali. Aku ngucapin terima kasih semua sudah support dan mohon doanya, doa.
Selama ini agak supaya apa? Agar aku bisa bebas udah sampai di sini di Bali dengan selamat. Aku sekali.
Lagi ngucapin teman-teman yang ada di Indonesia, di Bali, dan di Malaysia juga. Terima kasih untuk
Semuanya, terima kasih banyak. Andre ditahan lebih lama dari kedua rekannya karena harus menjalani
Pemeriksaan lebih lanjut. Akibat
Tulisannya terkait dugaan teror bom di Stasiun Bukit Jalil. Nandang Risada Astika, Denpasar, Bali.